Museum yang baru dibuka untuk umum pada tahun 2018 lalu berawal dari keprihatinan David.
Sunar Handoko, seorang pengusaha otomotif di kota Yogyakarta, terhadap semakin hilangnya aset motor.
Motor kuno di Indonesia yang diangkut ke luar negeri oleh kolektor-kolektor mancanegara. Guna
Menyelamatkan aset-aset motor kuno yang menjadi bagian sejarah Indonesia, Handoko pun berkeliling.
Indonesia untuk berburu motor-motor kuno yang masih ada. Motor-motor kuno itu pun ia beli dan ia
Bawa ke kediamannya di Yogyakarta. Namun seiring koleksi motornya yang semakin banyak, Handoko
Kemudian berinisiatif mendirikan Museum Otomotif Merpati supaya masyarakat bisa melihat kekayaan.
Sejarah Indonesia dalam bidang otomotif, sekaligus sebagai sarana pendidikan sejarah bagi generasi.
Muda. Saya pikir, wah ini lama-lama bisa habis ini anak cucu kita malah nggak bisa melihat. Nah,
Kemudian saya berkeinginan untuk menyelamatkan. Saya selamatkan motor itu dengan berburu ya. Saya
Mulai perburuannya. Dulu saya kalau ngambil motor tuh sampai pakai truk gandeng itu. Itu di tahun 80.
Sampai tahun 9, ya sampai menjelang tahun 2000 lah, kayak gitu. Banyak sekali saya kumpulin. Namun Handoko.
Tidak berhenti pada motor kuno saja. Ia kemudian mencari mobil-mobil dan sepeda-sepeda antik untuk dijadikan tambahan koleksi.
Sejak ia mulai berburu motor kuno di tahun 1989 hingga kini, sudah ratusan motor, mobil, dan sepeda.
Yang dijadikan koleksi Museum Otomotif Merpati miliknya yang terletak di Jalan Kiai Haji Ahmad.
Dahlan, Yogyakarta. Kebanyakan koleksi sepeda motornya merupakan edisi terbatas, mulai dari merek-merek.
Jepang hingga Vespa, Lambretta, Birmingham Small Arms, Norton, Indian, dan bahkan Harley Davidson. Tercatat.
Beberapa koleksinya merupakan bekas milik orang-orang penting di Indonesia, seperti motor BSA Lightning Clubman 1965 dan
BSA Twin Golden Flash milik mantan Kapolri almarhum Jenderal Polisi Hoegeng Imam Santoso. Selain itu,
Terdapat motor BMW R50 milik salah satu personil band legendaris Koes Plus. Banyaknya motor antik.
Bersejarah di Museum Otomotif Merpati membuat museum yang buka dari pukul 9 pagi hingga
Sore ini setiap harinya dikunjungi puluhan pencinta otomotif di tanah air.
Maupun mancanegara. Koleksinya sangat lengkap, boleh dibilang dari Jepang, Amerika, ataupun negara.
Eropa ada di sini, baik itu Harley ataupun motor bebek atau motor sport. Berharganya nilai sejarah.
Di balik koleksi Museum Otomotif Merpati membuat Handoko berkali-kali menerima tawaran dari para
Kolektor untuk membeli motor, mobil, atau sepeda koleksinya. Namun Handoko menolak tawaran para
Kolektor dan lebih memilih untuk merawat sendiri koleksinya. Walau setiap bulan ia
Harus mengeluarkan biaya minimal sekitar 6 juta rupiah untuk merawat semua koleksinya. Bagi
Handoko, nilai sejarah yang terkandung di koleksi otomotifnya jauh lebih berharga.
Dari berapapun jumlah rupiah yang bisa ia terima. Wahyu Juniawan, Yogyakarta.